Pasca banjir lahar hujan, upaya pembersihan dan normalisasi sungai dilakukan anggota TNI bersama Kementerian PUPR.
Di Kenagarian Bukik Batabuah, Kecamatan Canduang, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Sejumlah alat berat dikerahkan guna membersihkan dan menormalisasi aliran sungai.
Bahkan satu jembatan harus dirobohkan karena menyebabkan tumpukan material pasca banjir lahar hujan yang menerjang wilayah ini.
Selanjutnya akan dibangun jembatan Bailey atau jembatan rangka baja dalam beberapa hari ke depan sehingga dapat segera digunakan masyarakat.
Prioritas untuk pengerjaan adalah membongkar jembatan, karena selama ini jembatan ini menjadi salah satu penyebab dari bertumpuknya material karena adanya tiang di bawah jembatan.
Dan hari ini alhamdulillah bisa dilihat sendiri tadi untuk jembatan sudah.
Proses hancur, roboh. Kemudian nanti kita bergerak untuk melaksanakan kegiatan proses untuk pemasangan jembatan Bailey.
Harapannya nanti di tanggal 21 atau tanggal 22 selama 3 hari pemasangan jembatan Bailey ini sudah siap.
Artinya jalan ini bisa dijadikan lagi untuk arus jalan utama.
Sementara itu sekitar 100 warga pengungsi terdampak banjir lahar hujan di Tanah Datar,
Warga yang mengeluhkan sakit ini berada di posko pengungsian Sungai Jambu, Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Datar.
Selain diberi obat di posko layanan kesehatan keliling yang dibuka Bidokkes Polda Sumbar ini, warga juga diberi multivitamin.
Layanan kesehatan keliling akan terus digencarkan hingga menjangkau daerah pelosok yang terdampak.
Jembatan di Kabupaten Tanah Datar hanyut dan rusak.
Untuk mobilisasi, masyarakat membangun jembatan sederhana secara swadaya dengan menggunakan pohon kelapa dan balok kayu.
Sementara guna memperlancar distribusi bantuan untuk masyarakat terdampak, TNI juga membangun 7 jembatan Bailey yang menghubungkan jalan utama.